Tidak hanya pebulu tangkis Indonesia yang meraih juara di Olimpiade Rio, Brazil.
Kali ini sejumlah pelajar SMU anggota tim Geografi Indonesia meraih medali di ajang International Geography Olympiad IGEO ke-13 yang berlangsung di Beijing, Tiongkok.
Walaupun tidak mendapatkan emas, empat pelajar Indonesia berhasil menyabet tiga medali perunggu.
Mereka adalah Thalia Salsabila dan Zakari Afif dari SMA N8 Jakarta, Farhan Ansari dari Madrasah Aliyah Husnul Khotimah, Jawa Barat, serta Zifni Ilman dari SMA Kesatuan Bangsa BBS Yogyakarta.
Ketatnya persaingan dari para peserta dari seluruh dunia serta kurangnya penguasaan bahasa internasional menjadi penyebab perolehan tim ini tidak maksimal.
Meski demikian, pihak Kemendikbud bekerja sama dengan Dikti memberikan apresiasi kepada para juara Olimpiade.
Dalam melanjutkan pendidikan di perguruan tinggi.